Kamu kenapa, Jak?
Dari tadi gua kebelet pipis tapi gak keluar-keluar.
Oh, kamu anyang-anyangan itu, cuy.
Eh, kalau di Sunda mah nyebutnya jengjerieun atuh John.
Gua kagak perlu tahu itu namanya apaan.
Yang gue perlu tahu obatnya apaan.
Bang Ojak anyang-anyangan ya?
Kata istri saya sih begitu.
Sejak kita pindah rumah, promosinya kurang, Pak.
Promosi apa lagi?
Kan udah ada brosur.
Bapak sama Bunga juga udah promosi dari mulut ke mulut.
Jangan-jangan pelanggan ibu itu datangnya ke rumah yang lama.
Kan ada nomor teleponnya, Bu.
Ya tapi kan bisa saja Pak, mereka itu datangnya ke rumah yang lama.
Makanya Bapak bikin spanduk juga dong buat Ibu.
Bapak udah curiga.
Ibu pasti ada maunya.
Spanduk buat apa?
Buat numpang promosi di rumah yang lama.
Rendang Nurmala pindah ke Rawa Bebek 1.
Kalau perlu pakai peta.
Eh, Pok Tati.
Punya obat anyang anyangan gak?
Pipisnya keluarnya seenceret-enceret.
Buat Bang Ojak.
Oh, pantesan tadi Bang Ojak ikut ke belakang.

Gimana, Det? Udah mendingan?

Alhamdulillah, udah gak rewel.
Udah.
Gak rewel gimana maksudnya, Det?
Iya, udah mau minum.
Obat.
Udah mau pakai koyo.
Udah mau ngaku kalau dia lagi sakit.
Tidak.
Iya.
terima kasih bang ojak
terima kasih bang ojak
Iya.
Abis dari mana?
Abis beli lakban.
Kebetulan apa, Mpok?
Ani tahu obat anyang.
Anyangan nggak? Ih, aku nggak tahu, Mpok. Mpok anyang-anyangan? Bukan, buat Bang Ojak. Kenapa?
Nggak telepon emak aja? Udah, tapi nggak diangkat-angkat di telepon. Emak, mak, panjang.
Umur. Hah? Panjang umur apaan? Oh, lu tadi telepon emak. Ada apaan?
Anyang-anyangan? Aduh, laki lu ada-ada aja ya. Kemarin alergi, sekarang anyang-anyangan.
Udah, lo kasih minum air putih pakai peresan jeruk nipis.

Lebih manjur, minum air rebusan daun kumis kucing. Air jeruk nipis, daun kumis kucing. Ya udah deh.
Tati ke rumah emak aja ya. Jangan. Mau ada tamu. Oh, Om Herman. Ya udah deh. Air jeruk nipis sama daun kumis kucing.
Ani tahu nggak cari daun kumis kucing di mana? Aku nggak tahu. Tapi aku punya tablet di
Rumah. Obatnya tablet. Ih, bukan tablet obat, tapi tablet yang kayak handphone. Tablet kayak handphone.
Udah, ntar ikut aja sama aku. Yuk.
Kamu kenapa, Jak? Dari tadi gua kebelet pipis tapi gak keluar-keluar. Oh, kamu anyang-anyangan itu.
Cuy. Eh, kalau di Sunda mah nyebutnya jengjerieun atuh, John. Gua kagak perlu tahu itu namanya apaan.
Yang gue perlu tahu obatnya apaan.
Assalamualaikum, Ji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ih, kalau bapak saya mah pasti tahu atuh.
Yaudah, Tis, lo tanyain bapak lo.
Kan dari kemarin saya nggak punya pulsa, Jak.
Nih, lo tanyain bapak lo obatnya apaan yang jerehan.
Ya pokoknya itu dah.
Ya, gue balik kemari udah tahu obatnya.
Ya. Siap, kakak.
Kopinya satu lagi, Pak.
Eh, Pur, gua kagak budek, Pur.
Gak bisa pelan-pelan apa lu?
Kopinya satu lagi, Po.
Kakak Ojak, kenapa berhenti di sini?
Gue mau kencing.
Kakak ojak eh, jangan coba pada buang air kecil di pohon.
Gak ada yang lihat.
Cio mama, bukan soal ada yang lihat kakak.
Tapi beta dulu pernah pas kencing di bawah pohon ada ulat bulu jatuh.
Kita punya gatal-gatal.
Lu kenapa lagi sih, Pur?
Asem banget muka lu.
Masya Allah, kok bisa, Pur?
Kemarin kan Ineke mau rental mobil.
Terus saya cariin.
Saya udah nemu terus saya kasih DP 150.000.
Eh, Ineke pakai rental mobilnya si Amin.
Loh, itu berarti bukan salahnya Neng Ineke.
Emang bukan salah Ineke, Pok, tapi salahnya Amin.
Alah, itu sih bukan salahnya Amin.
Tapi tetep aja salahnya lu.
Lu sih kebangetan inisiatif.
Seng jadi menumpang buang air kecil kah?
Kakak ojek tunggu.
Beta minta maaf, beta pung WC rusak.
Deng air mampet.